Karena aku nelfonnya pakai.
HP Bisurti kali ya.
Jadi mungkin Boy bingung karena yang nelfon nomornya gak dikenal.
Ya, Non, ada apa?
Ini Bi, makasih ya.
Mau telepon siapa?
Aku rasa kayaknya aku mau nelfon siapa pun tuh urusan aku deh.
Ingat ya, Reva.
Kalau rumah ini bukan rumah papi kamu.
Tapi rumah anak saya.
Dan juga bukan rumah kamu.
Kamu tuh di sini statusnya cuma numpang.
Kasihan pisan itu si Non teh.
Padahal beli uang ini pastinya teh pakai uang papanya si Non.
Tapi si Non aneh juga, ngapain pakai telepon rumah.
Apa pulsanya si non teh habis kali ya?
Sampai sepenting itu si Non teh pakai telepon rumah.
Surti teh harus gimana tuh?
Si Non teh Surti kasih pinjam aja HP Surti.
Tapi Surti, HP-nya di mana ya?
HP Surti teh ada di kamar.
Lo masih sangat muda.
Ilmu bela diri lo.
Nggak ada yang lebih jago.
Atau lebih jagoan, Bang.
Dan Allah itu maha besar.
Terserah kata lo.
Kali ini gue ngaku kalah.
Kamu telah menyelamatkan.
Nama besar perguruan Macan Putih.
Bener kata Wildan.
Kalau nggak ada lo.
Yaudah, Bang.
Abang aja yang ngelatih di sini.
Kalau gitu saya pamit dulu ya.
Sama aja nyebelinnya.
Kenapa sih?
jadi orang gak bisa melihat orang bahagia banget

Ini teh Surti.
Tadi mau telepon ya?
Pakai punya Surti aja.
Udah diisiin pulsanya sama Surti ya.
Bentar-bentar kok.
Kok Bibi tahu aku mau nelpon?
Kan tadi teh Surti lihat.
Non teh mau telepon.
Pakai telepon rumah.
Tapi kan Non nggak boleh tadi sama.
Itu tuh si nenek sihir ya.
Si nenek sihir teh nyebelin pisan.
Udah Surti teh udah gak betah kayaknya di sini, Non.
Eh, bibi gak boleh kayak gitu.
Bibi gak boleh sampai gak betah.
Kalau misalnya bibi gak ada di sini terus temen Reva siapa dong?
Udah gak ada lagi.
Surti mah kalau buat non mah is the best lah.
Pokoknya Surti mah bakalan bertahan di sini.
Walaupun badai menghalang.
Ini dipakai ya.
Nggak usah tuh Non, udah biarin aja.
Yaudah deh, kalau kayak gitu aku gak mau pakai.
Ya udah, ya udah.
Gimana non aja dah, terserah lah.
Sok dipake weh dulu ya.
Surti mau ke depan.
Sapu-sapu lagi ya.
Nanti perlu lagi panggil Surti lagi ya.
Karena aku nelfonnya pakai.
HP Bisurti kali ya.
Jadi mungkin Boy bingung.
Karena yang nelfon nomornya gak dikenal.
Makasih ya udah.
Kok sebentar banget, Non?
Emang nggak perlu lagi gitu?
Cuma masalahnya gak diangkat angkat tadi Reva nelfon.
Nggak diangkat, emangnya non teh telepon siapa?
Teleponnya pakai telepon non aja.
Kalau misalnya non teh nggak ada.
Aku tuh masalahnya, Bi.
HP aku tuh hilang.
Bibi tau gak, HP aku tuh hilang, gak tahu ada di mana sekarang.
Itu dia, Bi. Aku juga bingung sih aku.
Ya terakhir sih aku ingatnya tuh pulang sekolah mungkin ketinggalan di mobil.
Tapi pas aku tanya sama Pak Edi.
Katanya nggak ada.
Pak Edi juga kayaknya nggak tahu gitu.
Pasti HP-nya non teh diambil masih.
Awas.
Si Edi ntar sama Surti ya ditegor ya.
Kita kan belum ada bukti.
Gak boleh nuduh sembarangan.
Lanjut belajar aja.
Ya udah kalau gitu Surti teh permisi ya.
Nanti Non kalau misalnya ada perlu apa-apa.
Panggil Surti lagi ya.
Sekarang tuh dia mati kutu di kamar.
Tadi sempet mau pakai telepon rumah.
Kayaknya mau telepon Boy deh dia.
Terus mama langsung larang aja.
Nah, udah gitu dia gak bisa apa-apa kan?
Jangan lupa, mama bilang gini tau gak sih?
Kamu tuh di sini cuma numpang, Reva.
Secara itu kan rumah kamu.
Ya, bagus banget, Ma.
Mama udah ambil hpnya Reva?
Ya di mama lah.
Oke, Ma.
Handphonenya Reva mama jaga baik-baik.
Jangan sampai Surti tahu atau Surti ngeliat HP Reva.
Karena Surti itu orangnya kepo.
Dia suka ikut campur.
Nanti yang ada dia ngambil handphonenya.
Dan suka kerja sama gitu sama Reva, Ma.
Atau enggak gini aja, Mas.
Yang lebih aman.